Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar memenuhi panggilan penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK Kamis pagi.
Panggilan ini merupakan penjadwalan ulang setelah sebelumnya.
Caimin tidak bisa memenuhi panggilan pada hari Selasa.
Caimin diperiksa sebagai saksi dalam kasus dugaan korupsi sistem proteksi tenaga kerja Indonesia.
Kementerian Tenaga Kerja pada tahun
Usai diperiksa selama 5 jam, Muhaimin menyatakan bahwa
Ia telah menjelaskan semua yang diingat selama ia menjabat sebagai Menteri Tenaga Kerja pada tahun 2009 hingga 2000.
Dan insya Allah semuanya yang saya ingat, yang saya tahu semuanya sudah saya jelaskan.
Moga-moga dengan penjelasan ini KPK semakin lancar dan cepat.
Tuntas mengatasi seluruh kasus-kasus korupsi.
Saya mengucapkan terima kasih kepada KPK yang juga terus melakukan langkah-langkah upaya penuntasan semua kasus-kasus korupsi.
Dan kita semua mendukung.
Baca pres dari Koalisi Perubahan Anies Baswedan merespon pemanggilan pasangan bacawa presnya oleh KPK.
Saat ditemui di kawasan Brawijaya.
Jakarta Selatan Kamis siang, Anies mengaku tidak khawatir.
Menurut Anies, kedatangan Muhaimin ke KPK merupakan bentuk kepatuhan warga negara yang baik kepada hukum.